Pemilik motor bisa merekomendasikan montir untuk memeriksa bagian mesin dan juga tangki bahan bakar soal kemungkinan masuknya air ke ruang mesin.